Selanjutnya kami ajak Anda untuk jalan-jalan, kali ini ke Semarang, Jawa Tengah.
Salah satu daya tarik Kota Semarang ini adalah cukup banyaknya tempat wisata.
Apalagi termasuk yang juga berkaitan dengan sejarah.
Salah satunya Lawang Sewu.
Lawang Sewu. Puspa sudah pernah ke sana ya. Udah pernah, cantik sekali. Tidak hanya makanannya,
Tidak hanya tempat wisata tapi juga makanannya.
Tapi berbicara tempat wisata sejarah begitu, ini salah satunya adalah Pagoda Avalokitesvara Buddha Gaya Watugo.
Ini agak panjang dan agak susah.
Harus hati-hati, takutnya salah begitu.
Nah, ini pagoda ini menjadi yang tertinggi di Indonesia dengan ketinggian mencapai 45 meter. Wow.
Jika melewati jalur utama Semarang-Solo, tepatnya di Kecamatan Banyumanik, Semarang, akan nampak bangunan menjulang tinggi.
Ya, bangunan ini bernama Pagoda Avalokitesvara Buddha Gaya Watugong yang merupakan tempat ibadah umat Buddha.
Pagoda ini memiliki 7 tingkatan yang didesain semakin ke atas semakin menyempit.
Pagoda Buddhagaya juga dikenal dengan nama Pagoda Dewi Kwan Im karena terdapat patung Dewi Kwan Im yang menyambut pengunjung.
Dalam pagoda ini dibangun patung Bodhisattva Avalokitesvara dengan ketinggian mencapai 45 meter.
Oleh karena itu, pagoda ini tercatat sebagai yang tertinggi di Indonesia.
Oh, ya, menurut saya bagus sih.
Terus juga banyak enak.
Tempatnya enak. Ya.
Mbak dari mana, Mbak?
Asli Semarang.
Ini pagoda tertinggi di Indonesia.
Oh, baru tahu, Mas.
Pada pelataran pagoda, sejumlah patung dapat menjadi objek swafoto.
Di antaranya patung dewa dan patung Siddhartha Gautama.
Juga di area belakang terdapat patung Buddha tertidur.
Pagoda dapat dimasuki wisatawan tanpa tiket masuk.
Pengelola hanya mengenakan tiket parkir untuk pengunjung.
Ya, sementara begitu.
Karena yang perlu diketahui bahwa ketinggian ini sampai 45 meter.
Kenapa tidak dihitungkan tiket masuk, Pak, sini, Pak?
Di Buddha itu kan Sang Guru Agung mengajarkan bahwa di kami ini ada Sabbe Satta Bhavantu Sukhitatta.
Semoga semua makhluk hidup bahagia.
Mereka masuk tanpa dipungut tiket, merasa bahagia, enjoy di tempat kami.
Setiap minggu, pagoda ini didatangi sekitar 1.000 pengunjung dari berbagai kota.
Jumlah pengunjung akan meningkat jika terdapat kegiatan keagamaan.
Eko Ardi, Semarang.